Anies Rashid Baswedan gerilya berkampanye mendekati kaum perempuan.
Dalam kampanyenya, Anies mendorong agar lebih banyak kaum perempuan berpartisipasi dalam aktivitas politik di tanah air.
Perempuan memiliki hak pilih dan berkontribusi dalam politik di Indonesia sejak pemilu pertama tahun
Sejak saat itu suara perempuan cukup diperhitungkan.
Bagi Anies, dirinya berjanji akan membuat kota Jakarta sebagai kota yang ramah dan memuliakan perempuan dengan memfasilitasi kebutuhan perempuan di Jakarta.
Pendekatan yang dilakukan oleh mantan Menteri Pendidikan ini adalah pendekatan gerakan yang merangkul semua organisasi perempuan di Jakarta.